Kerusakan menimpa sejumlah bangunan di Jalan Kartini,
Setelah hujan deras disertai angin kencang melanda kawasan Kota Depok.
Hujan badai disertai kilat melanda Kota Depok pada Selasa pukul 5 sore.
Tidak hanya pohon tumbang dan banjir,
Angin juga merobohkan baliho dan atap perkantoran.
Hingga menimpa sejumlah kendaraan yang parkir.
Pasca kejadian, warga melakukan proses evakuasi dengan alat seadanya.
Lantaran belum ada petugas yang datang ke lokasi.
Warga juga sempat melihat api sebelum kemudian atap baja ringan ambruk.
Pada Selasa malam, sejumlah ruas jalan di Kota Depok macet panjang.
Selain genangan air, kemacetan juga terjadi akibat pohon tumbang.
Yang belum dievakuasi dari badan jalan.
Kemacetan panjang di antaranya terjadi di ruas Jalan Margonda Raya.
Dan Arif Rahman Hakim, Pancoran Mas, Kota Depok.
Tumbang jam berapa, Bang?
Tadi sekitar jam 5.30.
5:30, itu karena hujan deras.
Hujan angin ya.
Sampai rubuh semua dari sana sampai sana rubuh semua.
Dilansir dari cnnindonesia.com, PT PLN menyatakan layanan listrik di Depok.
Mengalami gangguan akibat sejumlah tiang listrik tumbang.
Berdasarkan data PLN pada Selasa malam, 622 gardu distribusi terkena dampak.
319 di antaranya masih diperbaiki.
Liputan CNN Indonesia.